Wah, tentunya ini sangat disayangkan ya, Anissa, sebab sebenarnya ini jika tertib aturan, peluang sampah asing untuk masuk ke wilayah Nusantara ini jelas tertutup.
Namun sayangnya memang pengawasan yang menjadi pilar utama agar industri ini patuh justru kerap lengah sehingga terciptalah celah.
Ya betul, dan berikut ya deskripsi alur masuk sampah impor ilegal dan juga sampah terkontaminasi limbah B3 ke Indonesia yang masuk ke Nusantara.
Sampah menjadi salah satu isu yang paling hangat dibicarakan oleh hampir seluruh negara di dunia.
Dan di Indonesia, sampah impor menjadi salah satu isu yang paling hangat dibicarakan saat ini.
Sampah impor masuk ke Indonesia dengan dua modus operandi.
Yang pertama dengan cara sebagai bahan baku industri daur ulang plastik.
Yang kedua, sebagai bahan baku industri daur ulang kertas atau

Semarang, Jakarta, dan Batam adalah empat pintu masuk utama sampah impor ke Indonesia yang saat ini sudah terdeteksi.
Di Batam, sampah impor masuk ke Indonesia bersama dengan bahan baku daur ulang plastik.
Ironisnya, sebagian sampah yang masuk tidak sesuai persyaratan yang tercantum dalam undang-undang, bahkan di antaranya dalam kondisi terkontaminasi.

Sementara di Surabaya, Semarang, dan Jakarta, sampah impor masuk ke Indonesia terselundupkan bersama impor bahan baku daur ulang kertas atau waste paper.
Sampah-sampah asing ini bahkan tersebar ke lingkungan dan rumah-rumah penduduk.
Berdasarkan data Badan Pusat Statistik, impor bahan baku industri kertas atau waste paper ke Indonesia tahun 2018 mencapai 1,7 juta ton.
Dari jumlah tersebut, 700 ribu ton di antaranya diserap industri.
Industri di wilayah Jawa Timur, sementara sisanya tersebar di wilayah lain. Ini kan sebenarnya kan curangan. Ini sebenarnya kita sudah punya regulasi, kita sudah punya Permendag 31 2016, kita juga sudah punya Undang-Undang Pengelolaan Sampah 18 2008, jelas tidak boleh ada sampah dari sanitary landfill atau sampah domestik. Yang kita temukan kemarin, yang kita temukan saat ini di dalam apa, ada 30% jenis-jenis.
Sampah domestik seperti food packaging, seperti personal care, seperti household product yang kita temukan di dalam tumpukan kertas ini, bahkan mencapai 30%.
Artinya apa? Ada kegiatan ilegal, ada penyelundupan, ya negara harus menghukum.
Jika tertib aturan, peluang masuknya sampah impor ke wilayah Nusantara jelas tertutup.
Baik untuk industri daur ulang kertas maupun plastik, ada prosedur dan syarat ketat yang diatur undang-undang untuk mengimpor bahan bakunya.
Industri daur ulang plastik hanya diperbolehkan mengimpor plastik cacah bersih.
Industri kertas pun hanya diperbolehkan mengimpor bahan baku kertas dan kardus bekas tanpa kandungan sampah.
Alur transaksinya pun tegas, importir baru dapat bertransaksi dengan eksportir jika barang dinyatakan sesuai syarat undang-undang dalam laporan surveyor atau LS.
Namun lagi-lagi pengawasan menjadi pilar utama patuhnya industri.
Saat pengawasan lengah, maka terciptalah celah.
Nah, kalau kita lihat prosesnya, tentunya proses pemasukan limbah ini kan didahului dengan pemeriksaan dari surveyor dan juga ada ketentuan persyaratan perizinan.
Dari hal tersebut menjadi pertimbangan bagaimana kita melakukan pengawasan.
Kalau di stop kita tidak bisa berspekulasi ya. Tetapi kalau kita bicara mengenai waste paper,
Scrap plastik yang bisa diolah kembali, itu kemungkinan memang masih akan berjalan.
Tetapi kalau kita bicara sampah, tentunya ini bukan hal yang bisa ditoleransi.
Karena memang kita sangat concern sekali terhadap lingkungan hidup.
Sekurangnya terdapat dua undang-undang yang melarang sampah masuk ke wilayah NKRI dengan alasan apa pun.
Namun melarang saja tentu tidak cukup jika berhadapan dengan pelanggar.
Menolak adanya impor.

Itu sudah jelas karena undang-undang memandatkan itu.
Yang boleh dilakukan itu adalah impor dari limbah non B3 kertas.
Impor limbah non B3 plastik, tapi ada persyaratannya yang ketat.
kemudian apabila wanjati agensi hukum kuliner atau iklim
membangun lima glass
mengisi minat kecil kita
Pemerintah tentu harus tegas terhadap setiap aspek termasuk sumber dan asal sampah impor.
Terutama negara pengirim yang jelas telah mengakui ketidaksanggupannya mengelola sampah di negaranya, misalnya Amerika Serikat.
Sejak Tiongkok memutuskan berhenti mengimpor sampah terutama plastik, negara tujuan lain sampah Amerika adalah Asia Tenggara dan India.
Impor bahan baku daur ulang kertas menjadi wadah, meskipun toleransi kontaminasi sampah sangat mustahil dihindari.
Berikut cuplikan liputan PBS News Hour yang menyingkap krisis industri daur ulang kertas di Massachusetts, Boston, Amerika Serikat. They went from a 3 to 5% contamination level down to a 0.5% contamination level, which is almost impossible today to make that product. So Harvey, like so many other recyclers across the country, is forced to unload once valuable commodities to other countries, Thailand, Vietnam, Indonesia, India, at a loss. But it's not okay anymore. We're not moving any material to China. Very difficult to move into China.
Jika berurusan dengan sampah asing, pemerintah Indonesia tidak sendiri.
Karena warga NKRI juga akan menentang bahkan melawan jika diperlukan untuk mencegah Indonesia diserbu sampah asing.
Karena Indonesia bukan tempat sampah.
Tim Liputan CNN Indonesia.